Di tengah kabar duka, tetangga dan kerabat dekat Iptu luar biasa Anumerta Yudi Rospuji di Komplek Bukit Waringin.
Kabupaten Bogor, Jawa Barat, mengaku lega lantaran istri korban melahirkan anak keempatnya dengan selamat.
Proses persalinan bayi berlangsung di Rumah Sakit Bhayangkari, Depok pada Kamis sore.
Sementara itu area rumah duka terus dijejali puluhan karangan bunga bela sungkawa.
Sejumlah tetangga dan kerabat Ibtu luar biasa Anumerta Yudi Rospuji.
Di Komplek Bukit Waringin, Kecamatan Tajur Halang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mengaku lega usai mendapat kabar istri korban Lutfi Hidayah telah melahirkan anak keempatnya dengan selamat.
Proses persalinan bayi laki-laki itu dilakukan di Rumah Sakit Bhayangkari Brimob Kelapa II Depok Kamis kemarin.
Mereka bersyukur lantaran kabar gembira masih terselip di tengah duka yang melanda keluarga perwira yang dikenal religius itu.
Rencananya, kerabat akan segera menjenguk istri dan bayi korban setelah melewati masa klinis darurat.
Sementara itu puluhan karangan bunga bela sungkawa terus berdatangan ke rumah duka hingga berjejalan di sepanjang blok area sekitar kompleks.
Sering kerja bakti sama keluarga, penyayang gitu dia.
Udah berapa lama tinggal di sini?
9 tahunan.
Terus menurut informasi ini istrinya katanya melahirkan.
Itu di mana tuh, Bu?
Di Rumah Sakit Brimob Depok.
Informasi terakhir yang baru dapatkan sih udah katanya udah melahirkan.
Anak pertama, anak kedua?
Anak keempat ya.
Ibtu luar biasa Anumerta Yudi Rospuji merupakan salah satu perwira Brimob yang gugur dalam insiden kerusuhan teroris di markas Brimob pada Selasa malam lalu.
Korban dikenal sebagai sosok aparatur negara yang santun, aktif bermasyarakat, serta penyayang keluarga.
Muhammad Juanda, Bogor.